Wacana koalisi Partai Gerindra dan Demokrat nampaknya masih semakin menguat.
Kali ini Wakil Ketua Dewan Pembina Partai Demokrat Agus Hermanto yang mengatakan bahwa kader berperan besar.
Dalam menentukan arah dan sikap partai.
Dan Agus mengakui lebih banyak kader Partai Demokrat yang mendukung Prabowo dibanding mendukung Jokowi.
Ia pun mengakui dukungan ke Prabowo sudah terlihat sejak Pilpres 2014.
Di mana mayoritas kader pendukung Prabowo.
Namun keputusan final soal sikap partai baru akan diumumkan jelang pendaftaran capres awal Agustus mendatang.
Prabowo tampak sumringah menebar senyum saat disambut jajaran.
Memang dari Partai Demokrat menyerahkan sepenuhnya kepada kader.
Walaupun memang kader lebih banyak yang mendukung Pak Prabowo.
Sehingga Partai Demokrat karena kader juga banyak yang mendukung Pak Prabowo.
Itu pun juga dipersilahkan dan banyak juga yang mendukung Pak Prabowo pada di.
Kalau sekarang ini kami menginginkan bahwa dukungan itu dari kader Partai Demokrat.
Ini sebenarnya menguatkan pernyataan sebelumnya.
Nah, sebelumnya Ketua Umum Partai Gerindra Prabowo Subianto menyebut tegas siap berkoalisi dengan Partai Demokrat.
Dan menerima Agus Harimurti Yudhoyono sebagai calon wakil presiden.
Syarif Hasan, Wakil Ketua Umum Partai Demokrat mengatakan dalam pertemuan itu.
Prabowo tegas menyebut siap berkoalisi dengan Demokrat dan menerima Agus Harimurti Yudhoyono sebagai calon wakil presiden.
Namun Syarif menegaskan usulan memasangkan Prabowo dan AHY bukan berasal dari partainya.
Pak SBY mengutus saya untuk mengkonfirmasi informasi itu.
Maka saya ke Kertanagara.
Dan di situ Pak Prabowo dengan tegas menyatakan siap untuk berkoalisi dengan Partai Demokrat.
Dan siap menerima AHY sebagai calon wakil presidennya.
Saya pikir itu.
Beliau memiliki pandangan.
Beliau bisa berpasangan dengan AHY, maka insya Allah Indonesia akan lebih baik ke depan.
Dan tentunya diharapkan akan bisa memenangi Pilpres.
Apakah betul klaim Partai Demokrat bahwa Prabowo sudah tegas ingin didampingi Agus Harimurti Yudhoyono?
Sebagai calon wakil presiden di Pilpres mendatang.
Kami akan mengkonfirmasinya dengan anggota Badan Komunikasi Partai Gerindra, Andre Rosiade.
Selamat malam, Bang Andre.
Jadi benar atau tidak?
Ini klaim Prabowo, klaim Demokrat yang mengatakan bahwa Prabowo itu sudah sepakat bahwa akan ada komposisi Prabowo AHY ini di Pilpres mendatang gitu.
Seberapa betul itu, Bang Andre?
Jadi begini Mas Budi, calon wakil presiden Pak Prabowo ini akan dibicarakan dalam waktu dekat ini oleh Pak Prabowo bersama mitra koalisi.
Khususnya dengan teman teman PKS dan juga PAN.
Bagaimanapun juga kan.
PKS adalah partai yang dari awal selalu bersama kami.
Tentu kami tidak mungkin meninggalkan PKS dalam bicara.
Apalagi kita dari awal sudah berkomitmen bersekutu bersama-sama.
Mengenai klaim Demokrat sendiri gimana, Bang Andre?
Bahwa Prabowo sudah setuju akan didampingi AHY gitu.
Ya, makanya kan Pak Prabowo sudah menyampaikan setelah pertemuan dengan Pak Syarif Hasan beberapa hari yang lalu ya.
Kalau tidak salah hari Jumat Pak Prabowo menyampaikan.
Secara terbuka ke media.
Bahwa Pak Prabowo akan segera bertemu dengan mitra koalisi PKS dan PAN.
Untuk berdiskusi dan merapatkan kapan dan siapa cawapres yang bisa kita pilih bersama.
Jadi sampai saat ini belum ada cawapres Pak Prabowo yang final dan fix.
Semuanya masih dalam daftar nama dan perlu dibicarakan.
Jadi tidak betul Prabowo sudah setuju.
Bahwa dia akan berpasangan dengan AHY gitu ya, Bang Andre.
Jadi belum sampai pada keputusan itu gitu Bang Andre ya?
Keputusan Pak Prabowo memilih cawapres siapa?
Apakah Mas AHY atau 9 nama dari PKS atau dari PAN.
Itu akan dibicarakan bersama-sama, Mas Budi.
Begitulah mekanisme koalisi yang kita sepakati. Gitu.
Termasuk ultimatum dari PKS bahwa PKS akan jalan masing-masing.
Jika tidak dipilih sebagai calon wakil presiden gitu oleh Pak Prabowo gitu, Bang Andre ya?
Insya Allah kita meyakini PKS dan PAN akan tetap bersama Partai Gerindra mendukung pencalonan Pak Prabowo.
Dalam waktu dekat ini kita akan bertemu, berdiskusi.
Membedah mana calon wakil presiden yang terbaik mendampingi Pak Prabowo.
Dan bisa memenangi Pilpres 2019 nanti.
Baik, Bang Andre, terima kasih atas konfirmasinya.
Jadi memang itu belum ada keputusan apa-apa.
Kita akan nantikan bagaimana perkembangan dinamikanya dalam beberapa waktu ke depan.
Terima kasih.
anggota badan komunikasi
terima kasih andri rosiade anggota badan komunikasi
Dari Partai Gerindra.